Pasti bapak ibu jadi seneng ini.
Banyak banget pahala gua ikannya. Nah, begitu. Bagus, bagus, bagus. Rupanya kalian masih tertib, enggak ke mana-mana. Iyalah, kan Pastor Kitty yang nyuruh.
Kita di sini diem di tempat. Iya Pasrikiti, kita nungguin pegel banget. Lama banget sih Pasrikiti. Ini.
Sungguh pegel. Iya. Pak Srikiti tahu kak, kakiku nih lo cuapek tenan. Ya kan lo?
Yaudah, sekarang kalian semua bubar jalan. Waduh, waduh, waduh.

Arab, yaitu dari
hai saya kata mata ajil itu nama makanan buat buka puasa mengapinya pak ustadz iya saya baru tua
Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh, begitu ya, Pak Ustadz. Saya kata mah tajil itu nama makanan buat buka puasa. Mangapin ya, Pak Ustadz. Iya, saya baru tua. Allahu Akbar, Allah. Alhamdulillah. Alamin. Yuk, sama-sama kita baca doa buka puasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim.

Lukman, Lukman. Ini buat Lukman dan buat semuanya ya. Jangan salah kaprah sama kata.
Menyegerakan berbuka puasa ya. Menyegerakan berbuka puasa itu bukan berarti harus terburu-buru. Tapi.
Disegerakan seperti itu. Iya, jadi kalau sudah waktunya maghrib tiba, kita nggak usah menunggu-nunggu.
Langsung batalkan saja, tidak menunda-nunda walaupun azan belum selesai. Jadi langsung saja.
Kita buka atau batalkan puasa kita. Itu namanya takjil, menyegerakan untuk berbuka.
Ku bahagia bukan menjadi dirinya, tapi apa adanya, hanya adanya.
Kini ku jadi jati diriku sendiri. Ku rasa ini happy, ya itu pasti. Bukan, bukan karena.
Harta, kau kan jadi berharga. Hati yang mulia, itulah kuncinya.
Hayya, amal kebaikan kita orang cepat bertambah nih. Selain membaca Al-Quran juga.
Beriktikaf, berdiam diri di masjid. Terus mereka juga banyak-banyakin sholat, terutama.
Sholat di Masjidil Haram yang amal kebaikannya lebih dari 100.000 sholat di masjid lainnya.
Banyak tenang. Berarti kalau misalkan kita ke Masjidil Haram, bintang pahala kita itu jadi.
Beneran, berarti kita bisa jadi banyak tenan ya dapatnya ya. Iya. Banyak tenan. Betul tuh.
Masya Allah, Masjidil Haramnya gede banget, mewah banget. Udah, buruan. Sekarang kita orang.
Mendingan sholat sunnah dulu yuk. Ayo, ayo, ayo rek. Kita harus mengumpulkan kebaikan sebuahnya.
Banyaknya, yang banyak tenang juga nggak apa-apa. Yaudah, ayo ayo ayo. Jadi diriku semampuku.
Jadi dirinya, jadi diriku, inilah aku, tidak karena dirinya. Jadi diriku, inilah aku, tidak karena dirinya.
Ampunilah dosa hamba, bapak hamba, ibu hamba ya Allah. Masukkanlah bapak hamba.
Hamba, ibu hamba ke surga ya Allah. Amin. Panjangkan umur hamba ya Allah. Tambahkan rezeki hamba ya.
Allah, berikanlah kesehatan untuk santri Kunanta ya Allah. Semoga tidak terkena penyakit.
Apa aja ya Allah. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa.
Iya, kamu tuh terlalu ngayal.
Aku benar-benar gak tenang.
Aku terus kepikiran keberangkatanku ke Kairo.
Apa aku sanggup meninggalkan pesantren ini?
Ya Allah, kuatkanlah diri hamba ya Allah.
Ya Allah, kuserahkan segala keputusan yang harus kuambil kepadamu, ya Allah.
Karena aku gak mau keputusan ini membuatku menyesal di kemudian hari.
Ya Allah, hamba mohon petunjukmu.
Sebaiknya aku sholat istikharah.